Presiden Joko Widodo menyatakan dibutuhkan dana sebesar 466 triliun rupiah untuk membangun ibu kota baru.
Dana tersebut berasal dari APBN dan dana kerjasama antar pemerintah dan badan usaha atau KPBU.
Presiden menyatakan dana yang akan digunakan 19% diambil dari APBN.
Sisanya merupakan pendanaan dari investasi dana swasta.
Pendanaan dari APBN akan diupayakan melalui skema pengelolaan aset negara di Jakarta dan ibu kota yang baru.
Dana sebesar 466 triliun rupiah tersebut akan digunakan untuk pembangunan sejumlah gedung yang memiliki fungsi utama.
Seperti gedung parlemen, Istana Negara, dan bangunan strategis TNI Polri.
Kedua merupakan bangunan fungsi pendukung seperti sekolah, perguruan tinggi, sarana kesehatan, dan lembaga pemasyarakatan.
ketiga bangunan pendukung
Bangunan fungsi penunjang meliputi sarana dan prasarana serta biaya pengadaan lahan.
Pendanaan, perlu kami sampaikan bahwa total kebutuhan untuk ibu kota baru adalah kurang lebih 466 T. Nantinya 19% itu akan berasal dari APBN.
Itu pun terutama berasal dari skema kerjasama pengelolaan aset di Ibu Kota Baru dan di DKI Jakarta.
Sisanya akan berasal dari KPBU, kerjasama pemerintah dan badan usaha, serta investasi langsung swasta dan BUMN.
Presiden Jokowi sudah mengumumkan Kalimantan Timur.
Sebagai lokasi ibu kota baru.
Pemindahan ibu kota baru dinilai mendesak.
Lantaran beban Jakarta dan Pulau Jawa yang semakin berat.
Sejumlah persiapan pun tentunya akan memakan biaya yang fantastis.
Namun meski tidak lagi menjadi ibu kota, Jakarta disebut akan menjadi pusat perdagangan di Indonesia.
Lalu bagaimana pengaruh dan juga dampak ekonomi dari pemindahan ibu kota baru terhadap Jakarta, Borneo, dan Indonesia sendiri?
Kami akan membahasnya dalam segmen The Analyst. Dan sudah hadir di Studio 2 CNN Indonesia, Rizal Taufikurahman, peneliti dari Indef untuk membahas hal ini. Pak Rizal, terima kasih sudah hadir di CNN Indonesia Business. Baik, sebelum kita bicara mengenai detail mengenai pembiayaannya dan juga nanti bagaimana prosedur pemindahan ibu kota.
Ada program pemerintah untuk memajukan seluruh Indonesia, desentralisasi. Apakah memang akan efektif?
Jadi hasil temuan kita kaitan dengan pemindahan ibu kota Jakarta ke ibu kota baru di Kalimantan Timur.
Tidak memberikan dampak secara signifikan terhadap PDRB real.
Karena ternyata kalau kita lihat lebih dalam lagi kaitan dengan struktur ekonomi yang ada di Indonesia sekarang.
Di Kalimantan Timur masih belum memiliki interaksi sektor regional yang baik terhadap provinsi lain ataupun sektor yang ada di Indonesia.
Sehingga dampak ekonomi yang mempengaruhi ya atau juga yang bisa di terhadap apa yang bisa mempengaruhi terhadap perekonomian nasional itu tidak signifikan.
Cenderung hanya dinikmati di provinsi di Pulau Kalimantan saja.
Seperti halnya Kalimantan Tetangga, Kalimantan Utara, Kalimantan Selatan, dan juga Kalimantan Tengah.
Tetapi dampak terhadap provinsi-provinsi lain justru sebaliknya.
Nah, inilah yang kemudian sebuah diskursus yang mestinya diselesaikan.
Saya tertarik dari pernyataan Anda.
Tadi dampaknya sebaliknya begitu terhadap provinsi lain.
Apakah sebaliknya ini justru akan membuat posisi provinsi lain sama saja seperti sekarang atau malah tambah buruk ini setelah ibu kota dipindah ke Kalimantan?
Tentu saja produktivitas sektor-sektornya akan turun.
Meskipun sangat kecil ya.
Nah, kemudian juga terhadap wilayah-wilayah yang provinsi-provinsi lain juga penyerapan tenaga kerja secara nasional juga turun.
Dan ini mendorong tingkat inflasi yang cukup signifikan.
Artinya ketika ibu kota negara pindah, plus juga pegawainya pindah, tidak dibarengi oleh produksi barang-barang yang diperlukan.
Di Kalimantan Timur atau di Pulau Kalimantan itu tersedia dengan baik.
Sehingga karena outputnya tadi turun, sehingga harga-harga menjadi naik gitu.
Tapi kan mungkin ke depannya arahnya pemerintah inginnya ke sana, Pak, bahwa produksinya nanti juga akan dibuat di Kalimantan dan provinsi lain di sekitar Kalimantan.
Masalahnya sekarang ada sumber daya Kalimantan Timur di dalam menopang industrialisasi manufaktur maupun industri agroindustrinya.
Nah, ini yang saya pikir perlu dipersiapkan benar-benar gitu.
Nah, sehingga ke depan kalau memang ibu kota baru ini apa.
Mau didorong ke situ.
Ya sangat bagus ya, akan tetapi yang dipindahkan ke sana bukan industri.
Yang dipindahkan ke sana adalah fungsi-fungsi pemerintahan.
Ya, tentu saja fungsi pemerintahan tidak sama dengan fungsi seperti halnya industri, memindahkan industri.
Atau simpul-simpul ekonomi baru.
Jadi menurut Anda dampaknya terhadap kemajuan ekonomi di pulau-pulau lain selain Kalimantan itu tidak terlalu berarti begitu ya?
Pak Rizal, total biaya pemindahan ibu kota ini menurut Presiden Jokowi kan kurang lebih sekitar 460
Ini sebenarnya akan membebani negara tidak?
Sekarang saja dengan pembiayaan dari APBN.
Katakanlah subsidi saja contohnya gitu.
Itu juga sudah membebani.
Makanya kemudian katakanlah contoh subsidi di non energi gitu, itu juga kan direalokasi sekarang.
Apalagi ini besaran yang cukup signifikan pada saat dialokasi ke wilayah yang lain.
Apalagi yang dibangun infrastruktur.
Bukan infrastruktur untuk membangun dalam konteks ekonomi.
Dalam konteks ekonomi ataupun peningkatan industrialisasi gitu.
Industri manufaktur tentunya yang memberikan nilai pengganda dan efek multiplier dan nilai tambah yang signifikan gitu terhadap pembangunan ekonomi.
Nah, itu yang kemudian kita melihat itu.
Jangan sampai pemindahan ibu kota itu.
Tapi kan swasta juga diundang ini Pak untuk investasi di pembangunan ibu kota baru ini.
Menurut Anda gimana?
Ya, saya kira itu satu cara ya untuk mendapatkan sumber pendanaan dan pengembangan ibu kota baru itu.
Minat dari swasta sendiri terhadap pembangunan ibu kota baru ini, Anda melihatnya nanti seperti apa kira-kira?
Saya pikir tidak.
Sebagai investor kan kita tentu mau return ya.
Apakah kemudian investasi di pembangunan ibu kota baru ini nantinya akan memberikan return?
Ya mungkin jangka panjangnya mungkin ya.
Tetapi in the short run ya, dalam jangka pendek rasanya sih tidak.
Kan kalau bicara bisnis tentu turnover juga harus cepat gitu pengembaliannya.
Return of investment-nya, kemudian pendapatannya juga sangat dipertimbangkan.
Tentu ini juga jadi PR gitu.
Bagaimana menarik investor ke sana.
Bagaimana kemudian juga tidak hanya di sana yang dipikirkan, di Jakarta juga.
Karena akan terjadi ekonomi loss di Jakarta pada saat dipindahkan.
Alokasi dana pindah dari Jakarta.
Jakarta ke Kalimantan gitu.
Artinya, apalagi kan akan kerjasama pemindahan aset gitu ya ke sana.
Dari PDRB realnya.
Dari besaran PDRB real.
Artinya ya tidak hanya dipikirkan ibu kota barunya, wilayah-wilayah lain juga harus dipikirkan. Ini.
Perlu diselesaikan secara bersama.
Yang saya sampaikan tadi, bagaimana dengan wilayah-wilayah lain?
Baik, kita bicara lanjutkan nanti mengenai economic loss dan juga pembangunan daerah-daerah lain.
Setelah jeda berikut ini, tetaplah bersama kami.
Kami akan kembali sesaat lagi.
Mengumumkan ibu kota negara akan dipindah ke Kalimantan Timur.
Presiden Joko Widodo menyatakan posisi Jakarta akan menjadi pusat bisnis perdagangan berskala regional dan internasional.
Presiden juga menyatakan akan tetap melanjutkan pembangunan Jakarta menjadi pusat bisnis berskala internasional.
Dengan anggaran sebesar 571 triliun rupiah.
Jakarta akan tetap menjadi prioritas pembangunan dan terus dikembangkan menjadi kota bisnis.
Kota keuangan, pusat perdagangan, dan pusat jasa berskala regional dan global.
Dan rencana Pemprov DKI Jakarta untuk melakukan urban regeneration yang dianggarkan sebesar 571 triliun tetap terus dijalankan.
Dan pembahasannya sudah pada level teknis dan siap dieksekusi.
Kita juga akan menanyakan bagaimana tanggapan dunia.
Usaha terkait pemindahan ibu kota baru. Sudah terhubung bersama kami melalui saluran telepon Ketua Umum Kamar Dagang dan Industri Kadin Indonesia, Rosan Ruslani.
Halo Pak Rosan, selamat pagi. Terima kasih sudah bergabung di CNN Indonesia Business.
Selamat pagi, Mbak.
Pak Rosan, apa tanggapan dari Kadin terkait dengan perpindahan ibu kota negara ke Kalimantan Timur?
Oke ya, kalau dari kami melihatnya kan ini pastinya pemindahan ini sudah dilakukan assessment oleh.
Pemerintah mungkin dalam hal ini kan Bappenas.
Dan ya kalau sudah dilakukan assessment, sudah diberikan opsi-opsi provinsi mana yang dipilih.
Ya tentunya kita sebagai dunia usaha ya, dan saya harapkan juga pemangku kepentingan lainnya yang mendukung.
Karena kalau sudah dilakukan evaluasi, ya kan harus ditentukan, ya kan.
Nah, dan ini memang kita harus membuka pikiran kita juga.
Karena ini kan suatu hal yang baru dan pastinya resistensi selalu ada gitu ya kan.
Tapi ya memang ini diperlukan juga sosialisasi yang luas kepada masyarakat kita.
Sehingga kita mengerti juga bahwa pemindahan ini asas manfaatnya itu apa saja.
Oke. Pak Rosan, apakah perpindahan ibu kota baru ini akan mengganggu iklim usaha?
Atau malah pengusaha melihatnya sebagai suatu celah opportunity begitu untuk berbisnis?
Dan juga berinvestasi. Antisipasinya dari Kadin seperti apa?
Ya kan ini juga disampaikan bahwa dari total 466 triliun budget yang dianggarkan.
Sehingga peran swasta menjadi sangat vital ya dalam hal ini dalam pengembangan ibu kota baru.
Sehingga ini tentunya menjadi suatu kesempatan dan opportunity bagi dunia usaha secara keseluruhan.
Untuk berperan aktif.
Dalam pembangunan ibu kota baru, sehingga tentunya diharapkan ini bisa mendorong dunia usaha kita.
Untuk bisa lebih berkembang lagi di tengah perlambatan perekonomian yang saat terjadi.
Ya, Pak Rosan, satu lagi terakhir mungkin bagaimana tanggapan dari dunia usaha yang dekat dengan Indonesia?
Dunia usaha negara-negara sahabat yang selama ini mungkin berbisnis dengan pengusaha-pengusaha Indonesia.
Apakah mereka melihat perpindahan ibu kota
Kita ke Kalimantan Timur nantinya sebagai suatu celah opportunity juga?
Ya, mereka juga sekarang juga sedang mempelajari juga gitu.
Dampak dari rencana pemindahan ibu kota ini gitu.
Dan sejauh ini sih responsnya ya mereka juga melihat kan tetap nanti ini.
Ini kan proyek jangka panjang sehingga mereka masih mempelajari kok gitu.
Dalam hal ini.
Baik, baik, terima kasih Pak Rosan atas waktunya di CNN Indonesia Business. Selamat pagi.
Ya, itu tadi bincang-bincang dengan Rosan Roeslani, Ketua Kadin Indonesia.
Kita lanjutkan kembali pembahasan terkait pemindahan ibu kota ke Kalimantan Timur ini dengan tamu kita di studio.
Apakah kemudian nanti BUMN BUMN ini yang akan bekerja ekstra keras ke depannya?
Ya, rasanya kalau kita lihat pengalaman pada saat membangun infrastruktur yang selama ini.
Akhirnya mandatorinya kan ke BUMN lagi.
Tentu saya kira kalaupun mau didorong swasta melalui private public public private partnership, ya tentu swasta harus didorong.
Masalahnya sekarang adalah.
Apakah swasta kemudian otomatis tertariklah untuk berinvestasi di sana?
Sedangkan kalau kita bicara investasi jangka panjang, mungkin bagi swasta berpikir satu kali dua kali gitu ya terkait dengan itu.
Nah, oleh karena itu ini menjadi satu permasalahan yang harus diperhatikan dan dicari solusinya yang tepat.
Nah, saya concern sebenarnya kepada bagaimana apa namanya investasi ini.
Karena hasil kita melihat, hasil temuan kita adalah investasi kita juga tidak signifikan turun gitu ya untuk itu.
Baik nasional maupun terhadap wilayah-wilayah yang ada sekitarnya.
Hanya memang berdampak terhadap Kalimantan Timur itu sendiri maupun wilayah wilayah Kalimantan Utara maupun Selatan.
Jadi rasanya ini juga karena mungkin investor masih belum banyak tertarik kaitan dengan ini.
Nah, Pak, ini kan kalau dibilang jangka panjang juga sebenarnya tidak panjang-panjang sekali.
Hanya 5 tahun saja nih kira-kira ya dari sekarang sampai 2020.
Kira-kira apa sih yang harus dilakukan oleh pemerintah selain kemarin kan mengumumkan Presiden Jokowi terus mengatakan mengapa dipilih Kalimantan Timur.
Apa sebenarnya yang harus pemerintah lakukan dalam hal mungkin berpromosi kepada pihak swasta dan juga mungkin juga
Asing yang ingin berinvestasi sehingga APBN kita tertolong gitu, tidak hanya mengandalkan pembiayaan oleh negara saja.
Ada dua hal yang harus diperhatikan. Pertama melalui perencanaannya.
Perencanaannya harus betul-betul matang gitu.
Bahkan kajiannya kan baru.
Nah kan perencanaan oleh Bappenas ini sedang digodok terus.
Digedok terus gitu ya.
Seyogianya kan jauh-jauh hari sudah dipersiapkan misalnya. Kemudian juga diuji publik, kemudian.
Dan ini rasanya miskin uji publik nih.
Kaitan dengan Miskin uji publik maksudnya tidak menanyakan kepada masyarakat.
Betul, betul ya, dan seperti buru-buru lah gitu terkesannya gitu ya.
Nah, tentu ini harus segera diselesaikan persoalan persoalan yang tadi.
Kaitan dengan perencanaan yang harus matang, kemudian juga kaitan dengan kerugian-kerugian.
Terutama ekonomi loss yang akan terjadi ya, baik itu di sektor-sektor, ya, di level sektoral maupun di level regional.
Karena ini tidak serta-merta memberikan dampak manfaat atau positif, tetapi pasti ada yang terdampak negatif.
Nah, di mana saja yang terdampak negatif, nah itu harus dicarikan solusi-solusinya.
Dan Bappenas tentu saja ini harus membuka ini gitu ya.
Karena kalau pemindahan ibu kota ini.
Yang akan dirasakan itu adalah wilayah-wilayah sekitarnya gitu.
Selain itu juga economic loss yang akan dirasakan ya oleh ibu kota sendiri.
Meskipun tadi sudah.
Jumlah warganya juga berkurang cukup signifikan ini Pak ya.
Karena jumlah aparatur sipil negara yang ada di DKI Jakarta cukup besar.
Betul, bahkan secara teknis migrasi ASN ke sana sangat.

cukup kompleks juga karena pindah keluarga juga ya pak
cukup kompleks juga karena pindah keluarga juga ya pak
Iya, betul ya.
Bahkan saya pikir pemindahan ibu kota ini mestinya akan meningkatkan produktivitas.
Jangan sampai justru pemindahan ASN ke sana turun produktivitasnya.
Dan inilah yang sebenarnya yang diwanti-wanti oleh kami.
Jangan sampai pemindahan ibu kota ini bukannya mencapai tujuan seperti pemerataan.
Juga menumbuhkan perekonomian.
Tetapi justru sebaliknya, itu yang kita khawatirkan.
Oke, pertanyaan terakhir mungkin Pak Rizal, setelah Bappenas bekerja bersusah payah melakukan perencanaan begitu.
Siapa lagi yang harus terlibat membantu Bappenas sehingga 2024 nanti siap?
Saya pikir pengusaha ya, para investor, kemudian masyarakat gitu harus membantu ini.
Tetapi tentu ini kan harus di share ke publik gitu.
Bagaimana para investor mau tertarik kalau perencanaannya juga tidak terbuka gitu.
Ini menjadi penting.
Oleh karena itu diskusi publik ya, kemudian membuka semuanya, baik itu benefit ekonomik maupun economic loss-nya.
Itu harus diperlihatkan kepada publik supaya publik juga tahu.
Oh, terutama investor ya.
Investor lah yang harapannya untuk mensukseskan pemindahan ibu kota baru.
Besar ini bagi pemerintah untuk mengubah pandangan yang skeptis mungkin dari para calon investor dan pebisnis.
Optimis terhadap pemindahan ibu kota kita ke Kalimantan Timur.
Terima kasih Pak Rizal Taudikurahman dari Indef atas waktunya di CNN Indonesia Business.
Dan pemirsa, itu tadi bincang-bincang kami.
CNN Indonesia Business masih akan kembali sesaat lagi dengan informasi dari Gedung Bursa Efek Indonesia.
Tetaplah bersama kami.